Pusat belanja Sarinah Jakarta Pusat tutup sementara.
Semua kios dan makanan siap saji yang biasanya ramai dikunjungi tertutup rapat.
Beberapa petugas hanya bersiaga menjaga kebersihan dan keamanan gedung.
Bahkan pagar pintu masuk pun tertutup rapat dan tidak ada yang diperbolehkan masuk.
Tak hanya Sarinah, sejumlah pusat perbelanjaan atau mal di Jakarta tutup sementara.
Hal ini dilakukan untuk mencegah penyebaran virus corona.
Dewan Penasehat Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia atau HIPINDO menyebut,
Penutupan sementara ini untuk memenuhi imbauan pemerintah agar berdiam diri di rumah.
Meski penutupan pusat belanja berimbas kepada omset.
Saat ini operasional tenan-tenan di pusat belanja.
Sebagian besar sudah.
Sesuai dengan kesepakatan kita.
Dengan beberapa pusat belanja yang saat ini.
Hampir dapat dikatakan beberapa hari ini dalam semingguan ini sudah.
Penjualan udah hampir nol.
Karena memang nggak ada pengunjung yang ingin berlama-lama di pusat belanja.
Di luar mencari barang kebutuhan pokok.
Jadi saat ini sudah sangat.
Tidak dapat omset lah.
Dikutip dari cnbc.com.
Beberapa gerai di pusat perbelanjaan seperti Senayan City dan Lippo Mall Puri.
Ditutup sementara mulai 25 Maret hingga 5 April 2022.
Ada pula beberapa mal yang beroperasi secara terbatas.
Yakni mulai pukul 11 pagi hingga 8 malam.
Tim Liputan, CNN Indonesia.